Ya ditafsirkan apa pun silahkan.
Tetapi memang dalam
Kalau kerjanya kerja keras.
Itu pasti akan mempengaruhi fisiknya.
Betul mikir benar, wah kerutannya.
Jadi kerutan wajahnya jadi banyak.
Termasuk juga rambut.
Dan keras memikirkan, ya bisa aja.
Bisa saja rambutnya jadi putih.
Rambut putih kan banyak banget.
Pak Basuki itu rambutnya putih.
Pak Hatta Rajasa rambutnya putih.
Pak Ganjar juga rambutnya putih.
Siapa lagi yang rambutnya putih?
Rambutnya.